Ngapain lu lari? Gak jelas. Aduh. Kagak. Enggak, kan aku. Enggak sengaja kok, enggak sengaja ya.
Mereka kabur, Eke juga kabur kayaknya bagusan.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tolongin Bu Endang dulu deh. Bu Endang.
Nomplok lagi. Bu Endang, bangun cepat.
Nanti keburu pocongnya nyampe sini lagi.
Bukan ngejar lagi, bentar lagi minta nomor telepon saya.
Yang jelas tadi Bang Dik aja hampir ngelempar.
Itu api sama tuh pocong.
Abis ngintil mulu. Eh.
Aduh, gawat Bu Messi.
Kalau pocongnya tambah ngamuk gimana?
Bisa-bisa teror di kampung kita tambah parah. Ih, serem.
Maka dari itu kita harus K K K K lari.
Kak, kak, kak.
Gimana ya, Pak Rete?
Cari ke mana coba udah kalau begini mah?
Ada apa ini teh?
Om RT ngapain capek-capek nyari Om Baim ke kuburan?
Orang tadi mayatnya gentayangan di sini.
Iya, Tante Ranti.
Sampai-sampai korek apinya Bang Dik hampir kena.
Mayatnya Om Baim.
Aduh, gimana ini?
Coba kalau itu pocong ngamuk gara-gara hampir kebakar kumaha?
Aduh, ripuh Bu Ranti.
Ah, udah deh ah.
Pak Rete bukan yang ngasih solusi malah ikut ketakutan.
Udah anak-anak pulang yuk.
Coba kalau misalnya ada di sini tiba-tiba langsung.
Saya udah denger ya kejadian tadi.
Kalau Bang Dik itu hampir membakar suami saya.
Tega-teganya kalian ya.
Apa belum cukup dia meninggal sekali?
Saya benar-benar nggak tahu.
Sumpah nggak tahu.
Lu sih gara-garanya gak hati-hati.
Kerja tuh sembrono banget.
Terus gimana kalau sampai pocong Baim itu ngamuk?
Bukannya bantuin ngademin suasana, tapi malah nakut-nakutin orang.
Kalian jangan menjelek-jelekan almarhum suami saya ya.
Kalau dia nggak terima, kalian semua bakal tanggung akibatnya.
Bukannya udah jelek ya?
Aku jadi bingung.
Jadi merasa bersalah.
Mendingan saya nggak usah ngeronda ya, Bang.
Tanggung jawab dong.
Ini kan semua gara-gara lo.
Balik aja deh.
Eh, Bang Dik.
Ente mau ke mana?
Aduh, ribet nih kalau berdua nih.
Biarin aja dia ke sana.
Mendingan gue balik aja dah ke kosan.
Aduh, tali apaan nih?
Kenceng lagi.
Aduh, tadi gua nggak sengaja.
Hampir bakar lu.
Mana sepi banget lagi.
Ampun, ampun, ampun.
Kok jadi diikat begini sih?
Gak mungkin. Ini bukan Bang Dek.
Tolong buka ini kainnya. Tolong. Aduh.
Ngapain lu lari?
Nggak ada orang lagi.
Itu kan kain kafan.
Ini Bang Dik, Ansip.
Aduh, mana sih? Ah.
Sengaja ya? Kamu nakutin anak-anak?
Mau saya pites-pites nih, saya patah-patahin. Mau?
Aduh, Bu Endang, Bu Messi.
Kayaknya itu pocong balas dendam sama saya.
Waktu saya pengen bakar mayat ini.
Mas Baim. Ah, masa sih?
Ya elah.
Kenceng banget ngikutnya lagi tuh pocong.
Jadi gimana, Pak?
Saya sangat membutuhkan uang asuransi itu.
Jadi begini, Bu Gina.
Kami tidak bisa menurunkan asuransi itu, Bu.
Kalau sebenarnya suami ibu masih hidup.
Atau hanya pura-pura meninggal.
Supaya bisa mendapatkan.
Ya ampun, Pak. Suami saya itu
Benar-benar sudah meninggal.
Semua warga di kampung ini bisa jadi saksinya.
Saya sangat membutuhkan uang asuransi itu.
Semua itu udah ada prosedurnya, Bu.
Saya tidak bisa menurunkan.
Sampai jenazahnya ketemu.
Kalau begitu saya permisi dulu, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.